Presiden Amerika Serikat Joe Biden dan Presiden Tiongkok Xi Jinping melakukan pertemuan pada Senin malam atau sehari jelang KTT G20 di Bali.
Pertemuan ini disebut-sebut sebagai pertemuan paling disorot dunia karena hubungan Amerika Serikat dan Tiongkok yang kerap bersitegang.
Presiden Joe Biden mengatakan Amerika Serikat dan Tiongkok bisa bekerja sama untuk menyelesaikan masalah global dan berbagi tanggung jawab.
Kedua negara bisa mengelola perbedaan tanpa mengarah ke konflik.
Selain itu, Biden juga berkomitmen untuk menjaga komunikasi antara dirinya dan Xi Jinping.
Sementara itu, Presiden Tiongkok Xi Jinping menyebut pertemuannya dengan Joe Biden merupakan pertemuan yang paling disorot di dunia.
Karena hubungan bilateral kedua negara ini tidak seperti yang masyarakat internasional harapkan.
Karena ia menyebut perlu untuk memperbaiki hubungan kedua negara.
As the leaders of our two nations, we
Share responsibility, in my view, to show that China and the United States can manage our differences.
Prevent competition from becoming anything ever near conflict.
And to find ways to work together on urgent global issues that require our mutual cooperation.
Sebelumnya Joe Biden juga menggelar pertemuan bilateral dengan Presiden Joko Widodo.
Dalam pertemuan tersebut, Biden didampingi oleh Menteri Luar Negeri Antony Blinken.
Menteri Keuangan Janet Yellen, serta Dubes Amerika Serikat untuk Indonesia Sung Kim.
Sementara Presiden Jokowi didampingi oleh Menlu Retno Marsudi.
Menko Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan.
Menko Perekonomian Airlangga Hartarto dan juga Menteri BUMN Erick Thohir.